Kejujuran bukanlah hal yang mudah. Butuh kebesaran hati untuk melakukannya.
Kisah yang satu ini membuktikan kemanusiaan dan kejujuran masih hadir di tengah-tengah masyarakat.
Seorang tukang servis AC keliling bersama istrinya mendatangi Mapolsek Koja, Jakarta Utara pada Rabu petang.
Kedatangannya untuk mengembalikan dompet milik seorang pengusaha yang ditemukannya di jalan kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Rabu siang.
Hartono bertemu dengan si pemilik dompet di Mapolsek Koja karena kediamannya dekat dengan kantor polisi ini.
Oleh kepolisian, Hartono langsung ditemukan oleh pemiliknya yang bernama Yoyo, seorang pengusaha asal Yogyakarta.
Kepada awak media, Hartono mengungkapkan alasan mengembalikan dompet tersebut kepada pemiliknya.
Lantaran dirinya juga pernah merasakan hal serupa.
Kita pernah kehilangan dengan dokumen yang ada.
Kita bingung di administrasi.
Nah, makanya kita dengan senang hati kita mengembalikan Bapak pemiliknya. Membantu ya,
Sementara itu, pemilik dompet Yoyo mengatakan dompetnya hilang saat dirinya baru saja keluar dari rumah pamannya di kawasan Kelapa Gading pada Rabu pagi.
Setelah berjam-jam mencari, Yoyo mengaku sangat lega dan tak menyangka dompet yang berisi uang ratusan ribu rupiah.
ATM, serta dokumen pribadinya.
Bisa ia dapatkan kembali.
Saya jujur aja lega lah ya. Gitu.
Karena tadi setengah harian saya sudah lapor ke sana kemari untuk memblokir kartu yang ada.
Memang sempat bingung juga dan betul juga.
Nanti kalau ngurus ada KTP lah, SIM lah, ini kan susah repot gitu.
Dan saya kira jaranglah ada orang yang sebaik Bapak.

Aksi Tulus Hartono juga mendapat apresiasi tersendiri.
Dari Kapolsek Koja.
Saya selaku Kapolsek Koja tentunya sangat mengapresiasi kepada Pak Hartono.
Warga Koja yang hari ini menunjukkan nilai-nilai kemanusiaan.
Nilai kejujuran yang luar biasa.
Yang katanya sudah hilang dan jarang di masyarakat.
Peristiwa ini menjadi contoh.
Untuk masyarakat luas arti dari kemanusiaan dan kejujuran.
Fakih Haitami, Jakarta.